Baik, sebelum saya akan ke Bang Riza dan juga Bang Irfan.
Kita coba dengarkan lagi tadi yang paling terbaru.
Pernyataan dari Pak Prabowo Subianto.
Yang juga kemudian menyinggung soal beberapa.
Tokoh tokoh yang terafiliasi dengan pendukungnya di dua.
Ini yang kemudian terjerat kasus makar.
Kita dengarkan pernyataan dari Capres Prabowo Subianto.
Sore hari ini saya.
Saya akan kumpulkan ahli hukum.
Saya akan membuat surat wasiat saya.
Gak usah nakut-nakuti kita.
Dari sejak muda.
Mereka tidak makar. Tyasno tidak makar. Imam Fuad.
Tidak makar. Sulatin tidak makar.
Edi tidak makar. Joko Santoso tidak makar.
sulatin tidak makar
tejo enyi tidak makar
Kita membela negara dan bangsa Indonesia.
amin rais tidak makar
kita membera negara dan bangsa indonesia
baik saya ingin ke bang irfan terlebih dahulu
tadi ada beberapa pernyataan pak prabowo
Mengatakan bahwa sejumlah tokoh-tokoh tidak makar.
Termasuk juga mungkin beberapa yang kemudian.
Mendukung dari Pak Prabowo sendiri.
Kalau dalam perspektifnya TKN.
Sebetulnya Bang Irfan.
Apa sih yang membahayakan dari aktivitas beberapa tokoh?
Yang kemudian terkena kasus makar.
Yang kemudian ini bisa mengancam stabilitas politika.
Apa yang berbahaya dari apa yang mereka lakukan sebetulnya?
Sehingga bisa kemudian terjerat kasus makar.
Bisa jadi mungkin ini.
Pernyataan-pernyataan beberapa tokoh ini.
Kan disampaikan secara.
Secara apa namanya?
Secara publik ya.
Ke publik ya.
Kan kita tidak menginginkan.
Adanya suasana kegaduhan.
Kalau misalnya ada persoalan yang dianggap ada.
Kan ada mekanisme.
Ada mekanisme hukum yang.
Harus dijalankan oleh semua pihak.
Yang mereka katakan itu membuat kegaduhan menurut teman-teman TKN.
Yang bisa menilai itu kan sebenarnya kepolisian.
Kan ini kan kalau udah berhadapan.
Dengan masalah hukum kan ada aparat keamanan.
Itu kan kepolisian.
Tkn kan tidak dalam konteks juga menilai seorang.
Apakah dia masuk dalam kategori makar atau tidak.
Semua itu kan kita serahkan kepada proses.
Apa namanya, penyidikan di kepolisian.
Karena kepolisian yang mempunyai hak subjektif.
Melakukan apakah seseorang itu bisa dikategorikan.
Masuk dalam kategori melanggar.
Pasal pasal dalam KUHP atau ketentuan lainnya.
Atau tidak kan gitu.
Nah, tapi pada intinya adalah.
Dalam suasana seperti ini.
Itu tadi saya bilang ada mekanisme mekanisme.
Harus kita ikuti bersama.
Ada kita sebagai warga negara juga harus menghormati ya.
Menghormati apa yang menjadi kewajiban kita juga.
Jangan menjadi serta merta ini karena.
Belum adanya sebuah informasi kepastian yang benar.
Jadi kita mencoba untuk memberikan informasi.
Atau apa namanya?
Kepada rakyat yang memang rakyat belum mengetahui secara jelas.
Apa yang menjadi persoalannya gitu.
Oke, jadi kemudian kalau kemudian polisi.
Melanjutkan kasus hukum beberapa tokoh-tokoh.
Yang kemudian terafiliasi dari 02.
Teman-teman di TKN atau Bang Irfan sendiri melihat.
Bahwa memang itu bagian dari penegakan hukum ya?
Iya, proses penegakan hukum.
Proses penegakan itu kan harus disampaikan kepada siapa pun ya.
Semua mempunyai kesamaan hak di hadapan hukum.
Jadi kalau memang terindikasi seseorang melakukan pelanggaran.
Atau katakanlah memenuhi unsur unsur.
Unsur unsur dalam sebuah pasal di KUHP ya, pidana.
Itu kan kewenangan polisi juga dia menentukannya.
Bang Riza, sejumlah tokoh yang kemudian terkena kasus jerat makar ini adalah pendukung dari 02.
Bagaimana teman-teman BPN atau Bang Riza melihat
Terjeratnya beberapa tokoh ini dalam kasus makar.
Apakah ini kemudian memang ada pelanggaran hukum yang dilakukan?
Atau ini bentuk represif dari pemerintah terhadap tokoh-tokoh yang kemudian tadi kita tahu sudah ditangkap oleh pihak kepolisian?
Ya, tidak ada yang dilanggar.
Ini kan negara demokrasi.
Masa kita menyuarakan diatur dalam undang-undang ya.
Pasal 28 berserikat berkumpul.
Itu kebebasan yang bertanggung jawab.
yang penting kan tidak ada anarkis
Apa ada anarkis?
Apa ada kriminalisasi di situ?
Apa ada pengerusakan?
Nggak ada semua.
Semua hanya kumpul menyuarakan.
Itu biasa.

lombang ini kecil
Belum besar gitu loh.
Jadi terlalu berlebihan kalau ini dianggap makar.
Dan ini kan rakyat Indonesia banyak emak-emak.
Bukan orang yang bersenjata.
Bukan yang memiliki pasukan.
Keahlian tertentu dan sebagainya.
Tidak ada mengganggu pemerintahan.
Ini semua bagian dari ekspresi.
Bagian dari demokrasi.
Kritikan yang disampaikan oleh rakyat Indonesia.
Dan arogansi kekuasaan.
Sebagai alat pemukul.
Ini kan kami rasakan.
Itu sengaja dilakukan menurut
Oh iya, jelas sekali.
Ini kan terencana.
Sejak awal ada kriminalisasi.
Ulama pendukung kami.
Laskar-laskar pendukung kami.
Berlebihan lah itu kita nyatakan.
Gimana Bang Riza? Ya sama.
Mendukung dan rela.
Sampai sekarang jejak digitalnya nggak hilang.
Gitu loh. Ini kan semua terekam.
Di mana keadilan?
Sekarang dijadikan alat pemukul.
Pemerintah membentuk tim asistensi hukum nasional.
Mengumpulkan profesor-profesor berlebihan.
Mau dinilai, ditelaah, diteliti, apa?
Ucapan, tindakan, bahkan pemikiran.
Orang ini kan dilahirkan memiliki otak.
Digunakan untuk berpikir.
Masa berpikir aja harus diperhatikan, diteliti, dicermati.
Kalau kemudian seruan Strong People Power dianggap bagian dari menghasut,
Bagian dari upaya untuk mengancam hasil pemilu dan sebagainya itu bagaimana, Bang?
Ini kan disampaikan.
Itu kan dilihat dong apa yang disampaikan.
Apa yang salah disampaikan oleh Kiflan, oleh Egy, oleh Pak Amin?
Apa? Atau tokoh-tokoh yang lain, apa yang salah?
Semua kan terekam.
Ini baper lah ya.
Parno, berlebihan lah.
Begitu menurut saya.
Biasa saja, ini era demokrasi.
Nggak ada senjata yang dibawa, bambu nggak ada yang dibawa.
Nggak ada apa-apa.
Kemudian kemarin juga kita kecewa.
Ada yang kebetulan ikut mendemo.
Cuma ngomong saya akan penggal kepala Pak Jokowi, langsung diperlakukan seperti teroris.
Polisi menyergap ke rumah dengan pakaian seragam dengan laras panjang.
Diambil, diperiksa, bahkan disampaikan akan bisa dapat ancaman hukum mati.
Sementara tahun sebelumnya.
Ada anak ya kan, etnis tertentu, kita lihat viral berlebihan.
Memukul foto-foto Pak Jokowi akan menembak, membunuh ini. Waduh, kata-kata yang tidak pantas.
Dianggap lucu-lucuan aja.
Kesimpulannya ada ketidakadilan, ada.
Ada keberpihakan yang tidak netral.
Berpihak hanya kepentingan petahana saja.
Kalau semua pendukung 01 ya diperlakukan baik.
Tapi kalau 02 oposisi. oposisi berbeda.
Kami kan rasakan gitu loh.
Ini contoh bukti nyata bahwa ada ketidakadilan di
Bang Irfan, ada ketidakadilan.
Publik yang zolim menurut saya.
Sampai ada republik ini zolim, ketidakadilan.
Kalau kemudian pendukung petahana.
Perlakuan hukumnya beda dengan teman teman di oposisi.
Kemudian ada dugaan makar dan lain sebagainya.
Ya, ketidakadilan itu kan harus juga dijelaskan.
Disebutkan supaya semua jelas.
Ketidakadilan yang mana? Ini.
Ini kan kalau bisa saya katakan ini adalah proses sebab akibat.
Misalnya, kenapa misalnya sejumlah tokoh mengatakan seperti itu?
Pasti ada sebabnya.
Sebabnya apa? Kan itu.
Nah, misalnya nanti apa akibatnya?
Ya, apakah ada kemungkinan nanti misalnya.
Emosional masyarakat terpancing.
Nah, kita lihat juga, kita harus bisa juga jelas.
Melihatnya secara jelas.
Nah, sebab sebabnya ini apa gitu yang disampaikan oleh para tokoh itu.
Kebenarannya itu benar nggak gitu.
Kan ini semua juga masih samar-samar.
Ya, yang disampaikan semua para tokoh itu kan juga.
Belum tentu ada kebenaran yang adil juga.
Kebenaran yang tuntas lah, yang benar yang ada lah gitu.
Kalau misalnya ada diduga.
Melakukan ada semacam yang dipikirkan oleh semua para tokoh itu kan ada mekanismenya.
Nah, kenapa tidak menjalankan itu, prosedur itu?
Kita kan di negara hukum, bukan negara kekuasaan, bukan negara suka-suka.
Semua ada aturan mainnya.
Nah, itu kenapa tidak dilakukan?
Sudah dilakukan. Mana? Kan.
Belum juga semua secara maksimal.

Baru-baru ini kan setelah ada desakan, ada dorongan.
Kenapa dari awal tidak melakukan mekanisme?
Saya laporkan ke Bawaslu sesuai dengan kasus dan waktu dan tempatnya.
Bagus kalau begitu, Bang Rijal.
Tapi kenapa terus misalnya menggelorakan, ya kan?
Berkata kata yang seakan akan memang belum ada kebenarannya yang saya lihat.
Oke, ini soal kecurangan mungkin ya.
Kecurangan atau people power.
Nggak tahu Dan ketidakadilan. Ya, oke, nanti.
oke nanti saya akan ke bang riza
Sebenarnya apa kemudian yang memantik teman-teman di apa namanya?
Kemudian terjerat kasus-kasus makar ini mengeluarkan sejumlah pendapat.
Apa sebenarnya menjadi dasar penyebabnya, Bang Riza?
tapi dijawab nanti kita harus break terlebih dahulu
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Oke, sebelum saya akan melanjutkan ke Bang Riza, kita dengarkan terlebih dahulu ada pernyataan tadi.
Bang Riza sempat menyinggung soal tim asistensi hukum ya dibentuk oleh Menko Polhukam.
Kita dengarkan ketika kemudian Menko Polhukam menyampaikan soal pembentukan tim asistensi hukum versi Menko Polhukam.
Hasil rapat salah satunya adalah kita membentuk tim hukum.
Yang akan mengkaji ucapan, tindakan, pemikiran dari tokoh-tokoh tertentu, siapa pun dia, yang nyata-nyata melawan hukum.
Oke, itu tadi Bang Riza maksud ya, artinya tim asistensi hukum ya.
Apa yang kemudian dibaca oleh BPN ketika ada rencana dari Menko Polhukam soal itu?
Mulai dari tindakan, ucapan, pemikiran.
Tadi bagian dari rentetan rekayasa.
Yang tidak adil, tidak bijak.
Tadi saya sampaikan.
Apakah sudah laporkan?
Tadi saya sebut.
Ada Kapolsek di satu kabupaten kampanye untuk Pak Jokowi sampai hari ini nggak diperiksa, diproses, apalagi ditahan.
Ada kepala desa cuma selfie sama Sandi di penjara, ditahan sampai hari ini.
Ada banyak camat di Sulawesi masih jadi pegawai negeri, ASN, kampanye jelas viral, ada buktinya semua dilaporkan, selesai begitu saja.
Karena di Sentra Gakumdu ada kejaksaan, ada kepolisian yang berpihak, yang tidak adil di situ.
Jadi banyak contoh yang bisa kami sampaikan ya.
Ada seorang menteri ya.
Dulu Pak Menko waktu itu Pak Prabowo bilang akan banyak elit-elit melakukan money politik.
Pak Wiranto menantang.
Sebutkan, bawa ke sini akan saya tindak, saya periksa.
Sekarang juga kalau ada.
Dilalahnya besoknya ada Menko ngasih amplop ke Pak Kiai di Madura.
Nggak bisa dibantah.
Kemudian ini kasus yang baru lagi.
Pak Menko lagi bicara akan membentuk tim asistensi hukum, akan menindak ucapan, kemudian tindakan dan pemikiran.
Eh, dilalahnya lagi, besoknya lagi.
Pak Hendro Priyono, ya kan, menyampaikan ucapan kalimat yang sara.
Etnis tertentu, keturunan Arab, jangan jadi provokator.
Ini contoh-contoh, ini Tuhan ini yang menunjukkan ketika pemerintah membuat aturan, menantang, dilalahnya muncul justru dari pendukung.
Kan nggak diproses.
Kalau 02 diproses begitu menurut Bang Rizal.
Egy ngomong begitu aja diprotes.
Egy kan tiap hari ngomongnya begitu, aktivis biasa aja.
Kiplan diproses, tapi nggak berani juga nangkep. Gitu.
Tapi begini.
Bagaimana kalau kemudian seruan seruan people power itu dianggap berbahaya?
mengganggu hasil hasil perusahaan
Mengganggu hasil-hasil pemilu nanti.
Pertama, siapa yang menyerukan?
Kalau ada kecurangan yang dilakukan secara sistematis, masif dan terstruktur dan terukur gitu.
Dan nyata-nyata terbukti kami akan people power.
Jadi kalau ada TMS yang brutal, yang terukur, nyata-nyata terbukti.
Jadi nggak sembarangan.
Dan itu kan bentuk protes kita.
Karena tidak bisa lagi melalui proses hukum.
Karena hukum tidak imbang.
Tidak adil, berat sebelah.
Berani nggak nangkap Pak Hendro?
tapi bentuk bentuk kecurangan itu sebenarnya sudah dilakukan
Pelaporan dan sebagainya sudah dilakukan.
Laporkan tidak ada yang diproses.
Karena Sentra Gakumdu terdiri dari tiga institusi.
Ada Bawaslu, ada kepolisian, ada kejaksaan.
Kepolisian dan kejaksaan.
Instrumen bagian dari kekuasaan pemerintah saat ini.
Semua ini mentah.
Kita kan tahu laporannya kita baca.
Udah bang, mau diapain bang?
Ya inilah rezim Jokowi yang represif, yang zolim, yang tidak adil, yang tidak bijak.
Itulah yang kami protes.
Jadi ibarat ada asap pada api ya itu tadi ya.
Semua ini ada rentetan.
Ada regulasi yang menguntungkan.
Presiden nggak ada, nggak.
Mau cuti kampanye. Oke.
pasres negara dibuat
saya ke bang irfan
Bagaimana Bang Irfan menanggapi?
Semua ini sampai ke sini.
Apa yang tadi disampaikan oleh Bang Riza?
Seperti apa tanggapannya?
Ya, Bang Rijal ini terlalu berlebihan.
Padahal dia ada dalam sistem itu.
Padahal dia kan ada yang membuat itu tentang peraturan.
Kami yang protes.
tentang peraturan pemilu itu
Dia ada di situ.
Nah, itu sebenarnya kalau misalnya ada ke depannya.
Melihat ada keganjilan atau keganjalan terhadap persoalan-persoalan yang ada.
Kenapa tidak misal dicermati dalam proses pembuatan undang undang tersebut.
Perdebatannya kan harus di situ.
Jadi kalau sudah disepakati semuanya.
Kita harus menerima dong.
Itu sebagai sebuah kesepakatan bersama.
Jangan lagi itu lagi dievaluasi.
Karena ada begini.
Karena ada begitu.
Baik, Bang Irfan.
Tapi dari kasus kasus makar yang terjadi.
Yang kemudian menjerat beberapa nama tadi sudah kita sebutkan beberapa kali.
Kalau Bang Rifan sendiri melihatnya memang ada delik hukumnya ya?
Ada yang kemudian itu bisa menjerat.
Kalimat-kalimat itu bisa berpotensi terkena kasus makar.
Ya, itu kan semua kan ada mekanismenya ya.
Dan itu tadi di awal apa namanya dialog kita ini ditampilkan visualnya atau hak subjektivitas.
Polisi untuk menentukan seseorang, apa namanya, menentukan status seorang itu.
Dan apa namanya pasal-pasal yang disangkakan terhadap yang terjadi.
Peristiwa peristiwa hukum yang terjadi.
Itu kewenangan polisi.
Nah, kita serahkanlah kepada mekanisme polisi. Kalaupun.
Sudah sesuai prosedur menurut teman-teman TKN?
Apa yang dilakukan oleh polisi terhadap beberapa nama yang diduga terjerat kasus makar ini?
Kita kan nggak bisa menilai apa yang dilakukan oleh polisi.
Karena itu polisi menjalankannya sesuai dengan tupoksi yang mereka terima, yang mereka lakukan ya.
Kita nggak bisa menilai suatu apa namanya struktur atau lembaga lembaga negara ya.
Karena bukan kewajiban kami dari TKN untuk mengevaluasi atau menilai ya pekerjaan-pekerjaan lembaga-lembaga yang ada gitu.
Tapi dalam hal ini misalnya saya dari TKN, Bang Riza dari BPN.
Kompetisinya kan sudah selesai.
Di awal kita sudah melakukan kesepakatan ya, siap kalah siap menang.
Kenapa itu nggak dihormati?
Prosedural prosedural dan mekanismenya sudah ada.
Itu sudah diatur dalam regulasi yang ada.
Baik itu dalam undang-undang pemilu.
Ada PKPU juga.
Semuanya sudah lengkap di situ.
Maksud saya, mari kita saling menghormati mekanisme itu.
Mari kita saling menghargai ya semua proses yang ada.
Semua hasil-hasil yang ada ya. Kalau.
Kalau merasa nanti dari pihak BPN merasa ada sesuatu yang ganjel gitu.
Ada sesuatu yang ya katakanlah tidak mengenakkan dalam pihak BPN.
Ada prosesnya gitu.
Sudah dilaporkan juga kan Bang Riza?
Tapi juga Semua.
Kami juga sudah melaporkan.
itu dulu ya
Misalnya kejadian yang misalnya di luar negeri juga.
Banyak juga yang merugikan kami.
Kami sudah laporkan.
Banyak juga kejadian yang itu tidak diproses oleh Bawaslu.
Banyak juga yang kami laporkan.
Tapi kami tidak teriak-teriak.
Kami tidak teriak-teriak.
Kami tidak provokasi masyarakat.
Kami tidak membuat video viral di masyarakat.
Jadi kalau misalnya kita percayakan mekanisme di Gakumdu itu kan di Gakumdu itu kan sudah disepakati oleh undang-undang.
Banyak yang diviralkan oleh 01.
Bahkan 01 kan punya logistik yang kuat.
Punya buzzer ini segala macam.
Ini tafsiran yang nggak benar.
Ya kan faktanya ada.
Contoh nih, saya perjelas tadi ya.
Tadi kan 01 menyampaikan Irfan kan ikut bikin undang-undang.
Betul, kami di DPR.
Tapi kami tidak setuju sampai kami walk out.
Itu kan bukti kami tidak protes. Butuh.
Di DPR itu kan tidak sekedar menyuarakan.
Tapi ujungnya di voting.
Karena pemerintah punya kekuasaan.
Partai pemerintah lebih banyak.
Kalau perdebatannya sepada itu nggak usah lagi.
Ini contoh maksud saya.
Presiden threshold itu jelas melanggar undang-undang dasar.
Melanggar keadilan, kesetaraan, melanggar HAM.
Tapi inilah bangsa ini yang saya bilang arogan kekuasaan dan zolim.
Inilah yang kami kecewa.
Kemudian tadi kan kami sebutkan.
Kasus-kasus tadi kecurangan.
Itulah yang bikin masyarakat muak istilah saya.
Tapi ada juga dari 01 tidak diproses juga.
Yang tidak proses.
Kami tidak teriak-teriak.
Kami menerima keputusan.
Keputusan yang sudah dilakukan sesuai dengan undang-undang.
Ya itu kami tanya yang mana.
Yang seperti apa?
Bahkan sampai hari ini misalnya.
Salah satu komisioner KPU.
Yang dianggap ada berhubungan dengan BPN.
Kami sudah laporkan ke DKPP.
Belum diproses nih sampai hari ini nih.
Sampai ini boleh.
Siapa berhubungan dengan BPN? BPN?
Punya saudara ya.
Salah satu komisioner KPU sampai hari ini.
Kami sudah sampaikan pengaduannya ke DKPP.
Sampai hari ini belum ada diproses nih.
Padahal sudah penghitungan suara.
pada penghitungan suara sudah sesuai
Nggak mungkin nggak diproses DKPP.
Makanya sampai hari ini belum ada, Bang.
Nggak mungkin nggak diproses.
Itu kan ada waktunya.
Kalau tidak diproses.
Dia kena pidana dong.
Gak bisa orang-orang di GPP itu orang-orang.
yang tidak mungkin tidak diproses
Apakah belum dipanggil?
yang dipanggil itu belum mempunyai waktunya
Itu belum waktunya.
Kan gitu, artinya semua sama.
Semua punya keadilan.
Maksud saya bukan tidak diproses.
Nah, itu sama.
Belum ada diproses sampai hari.
Kalau yang kami jelas.
Sudah diajukan oleh kami.
Diproses sampai ke Bawaslu.
Seterusnya nggak jalan.
Kepolisian, kejaksaan.
Itu kemudian yang akhirnya membuat sejumlah.
Orang kecewa dong.
Mulai meneriakan people power dan sebagainya itu, Bang.
Maksud saya kekecewaan itu banyak.
Itu contoh yang diadukan, ya kan.
Kan kami juga menggunakan jalur konstitusi.
Lapor, Bawaslu.
Ke pengadilan dan seterusnya.
Kami gunakan instrumen hukum yang ada.
Pemerintah kan arogan.
Baru di republik ini.
Ulang tahun BUMN.
Di tahun pilpres.
Isinya muka Pak Jokowi semua.
Berapa puluh miliar kalau mau dihitung.
Tiap hari mukanya Pak Jokowi ulang tahun BUMN.
Dia bukan CEO.
Ya kan sebagai presiden.
itu contoh kampanye terselubung
Nampaknya terselubung. Sebagai petahana enggak?
Iya, sebagai petani nggak boleh.
Nggak boleh dong, Pak.
Masa semua BUMN muka
bukan presiden kan
Hari ini beliau masih presiden sampai dengan 20 April. Kalau di
Itu contohnya maksud saya.
Itu bentuk kecurangan.
Ya, nggak bisa juga dituduhkan kecurangan seperti itu.
Itu kecurangan.
Tapi apakah begini Bang Riza?
BUMN bikin kaos gambarnya Pak Jokowi.
Ya nggak boleh.
Terlepas dari itu.
Program sembako semua dari Pak Jokowi.
Itu namanya kecurangan.
Tapi terlepas dari itu, apakah memang kecurangan?
Apa dugaan dugaan kecurangan itulah yang menjadi dasar bahwa.
Sejumlah nama, sejumlah tokoh ini akhirnya mengeluarkan pendapat-pendapat yang kemudian.
Itu kan kecurangan-kecurangan yang menunjukkan ada ketidakadilan.
Seluruh warga bangsa muak, kecewa, kesel dengan ketidakadilan.
Orang menuntut kedaulatan rakyat.
Sementara pemerintah dengan segala kekuasaan dengan aparatnya mempercontohkan, memperlihatkan.
Secara telanjang nyatanya.
Kecewalah rakyat.
People power apa pun itu bentuknya, itu ekspresi daripada masyarakat.
dan tidak perlu harusnya sampai dibuat itu adalah duga dugaan makar begitu tidak perlu
Iya, itu berlebihan.
Orang menyalurkan ekspresi diatur undang-undang.
Tapi malah dibilang makar.
Sementara pemerintah yang ikut meneliti, mengawasi pemikiran orang di
Bang Irfan, yang jelas begini.
Ini kan sudah menjelang tanggal 22 Mei ya pengumuman dari versi resmi dari KPU.
Kemudian apa yang dilakukan pemerintah saat ini itu bisa mereduksi situasi saat ini, bisa meredam atau justru sebaliknya memantik emosi yang lebih lagi dari masyarakat?
Kita akan ulas setelah jeda.
Kami akan segera kembali saat lagi.
Oke, diskusi kita sebenarnya berlanjut ketika off air, tapi kita akan lanjutkan lagi.
Ini masih terkait dengan kasus makar yang kemudian banyak terjadi belakangan ini dan ini menjelang pengumuman KPU tanggal 22 Mei.
Kita ingatkan lagi ada beberapa nama.
Ada Egy Sujana ya, Bang Riza sudah ditahan.
Ada nama-nama lain seperti aktivis Liu Sukharisma, Permadi, Kiflan Zain, dan juga Bahtiar Nasir dengan kasus yang lain.
Bukan terkait dugaan makar atau gimana?
Ya itu kan contoh.
Pemerintah sangat represif.
Dua begitu ya.
Mana ada urusan TPPU.
Urusan sumbangan-sumbangan dari 212, 412 gitu loh.
Jadi dicari-cari ya, Bang Riza.
Berlebihan ini.
Baik, Bang Irfan, apa yang kemudian dilakukan oleh pemerintah sekarang sebagai bentuk penegakan hukum?
Apakah ini justru bisa meredam situasi yang tengah panas menjelang 22 Mei atau justru ini sebaliknya sih?
Justru ini malah justru bisa membangkitkan emosi-emosi seperti Bang Riza dan teman-teman dan juga masyarakat, gimana?
Ya, bisa jadi ini kan sebagai mencegah agar tidak terjadi.
Iya, upaya pencegahan agar tidak terjadinya ya mungkin ya diduga bisa bahkan terjadi konflik yang lebih luas.
Apa yang dikhawatirkan sebetulnya Bang Irfan?
Ya begini, bagaimanapun kan bisa ya, bagaimanapun ya pendukung fanatik Pak Prabowo itu ada, ya itu kita akui.
Dan juga pendukung fanatik Pak Jokowi itu ada.
Kalau ini terus digesek-gesek, bukan tidak mungkin ya jadi benturan di masyarakat.
Ya itu mungkin kewenangan dari pemerintah, kewenangan dari aparat untuk mungkin mereka menilai.
Kan aparat kan mempunyai intelijen untuk itu.
Mempunyai, dia bisa mengkaji secara formal terhadap masalah-masalah yang terjadi di republik ini, ya.
Makanya tadi saya bilang, marilah kita semua saling menghargai dan menghormati semua persoalan yang ada.
Jika memang ada masalah ya sampaikan ke mekanismenya.
Jangan langsung teriak-teriak mengumpulkan massa yang tidak benar ya.
Dan kepastian dan kebenarannya juga kita belum dapatkan.
Dan sumber sumber informasinya itu hanya dari medsos.
Hari ini kan masyarakat kan, rakyat kita seluruh Indonesia itu kan hanya mendapat sumber dari medsos.
Oke, jadi apa yang dilakukan adalah bentuk upaya pencegahan untuk menghindari gesekan menjelang tanggal 22 Mei atau mungkin setelahnya begitu maksud Bang Irfan?
Ya, bisa jadi begitu.
Kalau kemudian dianggap itu pemerintah zalim, represif,
Dengan menggunakan instrumen-instrumen hukum, kekuasaan.
Itu terlalu berlebihan itu ungkapan-ungkapan seperti itu.
Saya pikir enggak lah.
Pemerintahan. Dulu zaman Megawati, Pak SBY nggak begini. Kami menyadari.
Kami menyadari ya, seorang yang kalah itu memang begitu.
Jadi ini pasti marah.
Kenapa tuh maksudnya begitu?
Ya pasti kemarahan itu setiap misalnya kita pertandingan lah, mungkin saya analogikan.
Kalau dalam satu tim dalam sepak bola itu ya, udah partai final gitu.
Padahal dia memang berambisi untuk menang, ternyata kalah.
Pasti ada emosional yang diluapkan gitu ya.
Ya kita menyadari, tapi jangan sampai juga merusak ya.
Harus juga menjaga ketertiban, keamanan, seharusnya begitu.
Kita kan jangan sampai ini menjadi kegaduhan secara kompleks ya.
Loh, ini kan kita nggak pernah. Persatuan.
Persatuan Indonesia ini harus kita jaga.
Pemilu sudah selesai, kan tidak ada lagi 01, tidak ada lagi.
02, Bang. Kita kan nggak pernah.
Emosi. Ya, gimana, Kita nggak pernah marah, nggak pernah anarkis, nggak pernah merusak.
Bahkan kampanye tertib, bersih, taman tidak rusak. Mohon maaf, sebelah beda.
Ini udah nuduh, sebelah medali maksudnya yang mana?
Nggak ada, kita juga nggak pernah.
Yang mana nggak ada.
Kemarin di GBK kan berantakan, kotor, luar biasa.
Dibersihkan. Itu kan contoh.
Kan ada batas waktu juga kita membersihkannya juga.
Dari perilaku pendukung masyarakat sudah kelihatan memang berbeda ya.
Pendukung kami itu nggak pernah dikasih amplop, nggak kasih inisiasi bungkus.
Apalagi dikasih.
Saya tunjukkan datanya ini kalau ada ini.
Ada ini saya tunjukkan data ini. Kalau
Faktanya apa?
Kalau dilihat di semua, mohon maaf, setiap kami.
iya saya tunjukkan datanya ini
Setiap kampanye di 01 justru yang terjadi sebaliknya.
Dikasih uang, dikasih kaos.
Nah, itu makanya kalau ada seperti itu sampaikan.
Maksud saya, ya kita semua sampaikan.
Yang dimaksud berkeadilan gimana?
Berkeadilan itu pemerintah harusnya adil.
Diperlakukan sama seluruh warga bangsa.
Sekarang itu beda perlakuannya terhadap 02.
Satu, ya kan? Kemudian ditangkap-tangkap begitu maksud Kemudian.
02 ya kan.
Ditangkap, dihadang, diperiksa, dipanggil.
Kalau 01 buat salah, nggak pernah tuh.
Baik, Bang Riza.
Kalau kemudian tadi Bang Irfan katakan ini adalah bagian upaya-upaya pencegahan menghindari gesekan.
Kalau menurut Bang Riza, apakah kemudian hal-hal yang dilakukan pemerintah saat ini
Aparat hukum dengan menangkap beberapa orang diduga makar ini.
Ujungnya akan bagaimana sebetulnya, Bang?
Apakah bisa meredam situasi atau justru sebaliknya?
Bahaya. Tadi Prabowo udah ngomong.
Jangan takut-takuti kami dengan makar.
Rakyat sudah cerdas.
Sama juga, jangan takut-takuti.
Jangan kompor-kompori rakyat dengan ucapan seperti itu, Bang. Bukan, kita nggak kompor-kompori.
Akan provokasi rakyat dengan ucapan. Ini pasal makar.
Pasal makar itu apa sih?
Orang kumpul-kumpul dibilang makar.
Iya, tapi jangan provokasi masyarakat dengan ketidakbenaran. adalah Pemerintahan yang sah.
Mengatakan Prabowo menang.
Mengatakan Prabowo unggul. Kita kecewa.
Bentar, bentar, bergantian bos.
Ini kita kecewa dengan ketidakadilan yang dibuat oleh penguasa.
Ya, mendukung kosong sejak awal.
Tadi saya bilang represif, ada diskriminasi ulama, penghadangan, persekusi.
Orang pakai kaos ganti presiden 2019 dibuka.
Jadi justru semakin membuat situasi tidak kondusif begitu.
Belum lagi kepala desa yang diancam.
Kalau nggak menangin 01 di desa ini.
Nanti akan diperiksa dan sebagainya.
Ini semua tahu.
Semua tahu ada aparat yang menekan.
Oknum-oknum aparat menekan.
Semua ada buktinya.
Bang Riza, kalau kemudian seperti Bang Egy Sujana yang mengatakan mempercepat kemenangan Pak Prabowo.
Misalnya sebelum tanggal bulan Oktober.
Itu bukankah itu juga bagian dari apa namanya?
Tadi dikatakan Bang Irfan adalah provokasi kepada masyarakat.
Ini kan negara demokrasi.
Negara yang bebas bertanggung jawab.
Kalau kita bicara.
Sejauh tidak anarkis.
Tidak melanggar hukum ketentuan umum.
Itu tidak salah.
Ini lebih gila.
Mau ditahan gara-gara punya pemikiran.
Pemikiran itu kan wacana.
Kalau ada yang orang berpikir.
Oh, memberikan ini.
Buktinya nanti di pelaksanaan.
Kalau orang ya kan menjatuhkan pemerintahan yang sah.
Dengan cara membawa senjata dan lain-lain segala macam.
Kalau bicara tahun 90.
Itu apa bukan people power? People power.
Kemudian sekelompok elit malah membuat Pam Swakarsa, disenjatai lagi.
Dulu Pak SBY pernah jadi incumbent.
Ibu Megawati pernah jadi incumbent.
Kepala desa nggak begini.
Aparat nggak begini.
Kepala daerah nggak begini.
Ini rusak republik ini.
Ke Bang Irfan dan juga ke Bang Riza, singkat saja.
Jadi efeknya apa nih kemudian setelah ini?
Efek untuk demokrasi.
apakah ini baik atau justru sebaliknya
Saya bilang di awal tadi.
Semua itu ini persoalannya ada sebab akibat.
Itu harus juga disampaikan.
Ini kan sebabnya menurut saya menduga ya.
Pengumuman paslon 02 pada saat 17 April itu menyatakan dia menang.
Tapi tanpa ada bukti dan fakta yang jelas.
Itulah yang terus digaungkan terus-menerus.
Jadi setelah itu efeknya apa ini menurut Bang Irfan?
Apakah ini baik untuk demokrasi?
Ya tidak baik dong.
Tidak baik.
itu kan pernyataan satu
01, kita kan punya pendapat.
Punya dasar internal.
Punya hak menyampaikan menang.
Kita nggak marah, nggak kecewa.
Ini ada mekanismenya semuanya.
Lewat jalur hukum begitu ya.
Harus menghormati semua ketentuan yang ada.
Bagaimana kemudian BPN
Kami mengumumkan di internal itu hak kami.
Kami punya dasar SMS yang masuk.
Itu kan internal kami.
Tapi jangan mengatakan enggak, Bang. Benar juga.
Dari data yang kami miliki.
Punya data menyatakan menang.
kita tidak mau
Tapi jangan sekonyong-konyong.
Juga mengatakan ada kecurangan.
Itu tidak boleh. Memang.
Katanya buktinya ada kecurangan kok.
Makanya prosesnya itu disampaikan.
Saya juga menemukan ini ada kecurangan ini.
Jadi kecurangan-kecurangan kami sampaikan.
Kecurangan yang dilakukan.
yang dilakukan oleh pihak dua
paling banyak dilakukan justru satu
Dilakukan justru 01. Iya, kita laporkan. Oke, baik, Bang Riza. Laporkan ke sana.
Irfan tahan dulu.
Kita nantikan ke depan seperti apa ini prosesnya ya.
Tapi mudah-mudahan semuanya berjalan sesuai dengan jalur.
Pemerintah harus adil, jangan represif. Itu.
Jangan provokasi masyarakat.
Kita menuntut keadilan.
Kita tunggu seperti apa ke depan.
Terima kasih banyak.
Bang Riza, terima kasih banyak.
Bang Irfan, mudah-mudahan semuanya aman sampai dengan pengumuman tanggal 22 Mei.
Terima kasih banyak.
abang abang sekalian sudah hadir di
Semua bersaudara.
kita semoga semua bersaudara
Terima kasih banyak.
Dan kami akan segera kembali dengan informasi lain.
Tetaplah bersama kami.